Dikhawatirkan masyarakat itu jangan sampai ada hujan deras dan. Susulan.
Alhamdulillah, walaupun kami butuh tapi tidak terlalu.
Yang kami butuhkan sekarang adalah bagaimana caranya untuk dievakuasi masyarakat kami yang saat ini mereka memang terancam.
Karena kenapa? Hampir 80% wilayah Buntu Sarek itu retak semua.
Mereka sudah takut dan hanya tinggal kalau tidak salah dua titik sekarang, masjid dan sekolah.
Banyak sekali. Banyak ya. Iya. Yang jelasnya titik di sana itu di atas dari 40 titik.
Berarti setiap malam ada pergerakan tanah Pak dirasakan? Iya.
Ya, untuk saat ini yang dikhawatirkan masyarakat itu jangan sampai ada Hujan deras dan terjadi longsor susulan. Susulan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.